Apa yang terlintas di kepala Anda ketika mendengar nama-nama hantu seperti pocong, leak, kuntilanak, hingga genruwo?
Pastinya takut kan?
Tapi apa jadinya kalau hantu-hantu yang menyeramkan itu diubah penampilannya menjadi warna-warni dan bahkan bisa dibilang imut?
Konsep tersebut merupakan karya ilustrator WD Willy yang mengubah penampilan hantu asli Indonesia dalam karya digital art dalam pameran bertajuk Ghostival.
Ada karakter Uwo yang terinspirasi dari genderuwo.
Ada juga unti yang terinspirasi dari kuntilanak.
Inspirasinya sebenarnya dari aku sendiri. Aku tuh penakut.
Aku tuh penakut, aku tuh benar-benar penakut sama gelap, ruangan sempit atau hantu apalagi.
Nah, tapi aku mau coba bungkus itu semua jadi sesuatu yang menarik.
Aku mau coba sampein apa yang aku rasa takutan ini jadi sesuatu yang unik.
Ilustrasi WD Willy dituangkan dalam media digital art yang disebut Art Experience Room.
Para pengunjung melewati Art Experience Rooms yang terbagi menjadi enam ruangan.
Di mana mereka dapat menikmati karya seni berbentuk hantu kontemporer yang ditampilkan menggunakan teknologi.
Nah, ruangan ini sepertinya berbeda dari yang sebelum-sebelumnya.
karena kalau sebelumnya kami menambahkan kacamata ke lensa
Digital artnya ditampilkan di proyektor. Di sini sampai atapnya ada layar LED.
Nah, sebelumnya saya mungkin sudah bertemu dengan karakter Ocong, yaitu versi imutnya Pocong.
Di sini ada ganjang.
Nah, kalau di cerita mistis Indonesia, Ganjang ini dikenal sebagai makhluk yang sering menyesatkan orang di hutan.
Kalau di sini agak cute ya.
Yuk kita lihat yang lain.
Kalau biasanya rumah hantu tidak ramah umur, Ghostival justru menarik perhatian banyak anak kecil yang saat ini sedang menikmati libur sekolah.
Kebetulan lagi libur sekolah ya, dan sangat mengasihkan.
Jadi suasananya menjadi experience baru karena biasanya hantu itu menakutkan.
Tapi ini seru karena hantu.
Hantu yang ada lucu gitu ya.
Lucu dan penuh dengan warna-warni lah gitu.
Honestly, ini kan kayak lebih chibi art style gitu ya.
Jadi kayak lebih lucu dan lebih stylistic gitu kan.
Ya pasti ceritanya masih serem lah.
Cuman ya kalau ngelihat merchandise-merchandise itu it's adorable.
Ghostival merupakan gagasan WD Willy dengan Museum of Toys, sebuah perusahaan kurator, kreator, serta kolektor seni.
Menurut Museum of Toys, digital art akan menjadi
Media seni yang paling digemari di masa mendatang.
Kita lihat mungkin for the next 5 years, digital art ini akan jadi salah satu konten untuk seni yang memang diakui oleh seluruh orang di dunia.
Festival digelar di Mall Senayan City, Jakarta Pusat hingga 30 Juli 2022.
Para pengunjung bisa menikmati pameran ini dengan cara membeli tiket yang dijual mulai harga Rp126.000 untuk reguler.
Hingga Rp720.000 untuk VIP.
Ada lagi nih alternatif mengisi liburan di ibu kota.
Ruang seni digital inovatif yang menggabungkan seni, pencahayaan, musik, dan alam.
Akhir-akhir ini menjadi buruan warga Jakarta.
Untuk berburu foto ciamik.
Dengan konsep pameran karya seni digital dikemas dalam ruangan.
Pengelola menghadirkan sensor kaki yang membuat seolah pengunjung bisa berinteraksi secara langsung dengan pameran.
Dalam ruangan yang gelap dengan pencahayaan apik.
Visualisasi alam semesta di dalam ruang pameran dapat bergerak mengikuti sensor kaki pengunjung.
Anak-anak sih, soalnya kan anak-anak liburan sekolah.
Jadi juga kita juga bingung ya tiap hari mau ngapain.
Terus memang dengar di sini ada kayak buka semacam teamLab gitu.
Jadi memang kita mau cobain.
Ya, it's fun ya. Maksudnya kan nggak ada playground yang seperti inilah kayaknya di tempat yang lain ya.
Jadi terus antri-antrinya juga nggak terlalu lama sih.
Asik sih ya.
Mungkin kayak sama teman, pacar, atau keluarga boleh sih.
Pengunjung bisa menemukan instalasi seni.

Tak hanya itu, dalam pameran ini juga ada seluncuran di perosotan yang tentu saja asik untuk dicoba.
Banyak.
Ini seru banget. Setelah sebelumnya rekan saya sudah mencoba Ghost Festival.
Saat ini saya ada di exhibition.
Jadi bagi kalian yang ingin
Cari-cari foto estetik di tempat bagus, bisa langsung datang ke sini.
Untuk menikmati dan mendapatkan foto-foto ciamik dari Imaji Space,
Pengunjung harus membeli tiket sebesar Rp128.000 pada hari kerja dan Rp138.000 di hari libur.
Pengunjung yang datang diberikan waktu selama 60 menit untuk menikmati pameran seni digital ini.
Pameran digital art ini buka setiap hari mulai hari Senin hingga Jumat.
Pada sesi siang jam 12 siang hingga sesi terakhir pada pukul 8 malam.
Untuk hari libur, yaitu hari Sabtu dan Minggu, dibuka 12 sesi mulai pukul 10 pagi hingga pukul 8 malam.